Isu semakin liar, sementara kita menginginkan bahwa proses ini betul-betul dilakukan oleh pihak Mabes Polri dengan dibentuknya tim.
Tim khusus tentunya itu betul-betul bisa membongkar apa sesungguhnya yang terjadi ya di rumah Kadif Propam ini.
Tapi terkadang Pak Mahfud mengeluarkan suatu statement mendahului, ya, mendahului apa namanya proses penyidikan yang dilakukan oleh Mabes Polri.
Sehingga itu menambah isu di luar sebelum ada rilis yang disampaikan oleh Mabes.
Dan ini menambah kegaduhan, Pak Mahfud. Nah, sementara kita sendiri tidak menginginkan hal itu terjadi, kan begitu.
Oke lah, kita sepakat apa yang bisa.
Apa namanya, hal-hal yang disampaikan apa terbukti adanya, tapi itu kan mendahului proses dan itu saja bisa mempengaruhi.
Ya, kata Pak Mahfud tadi ada fisiko hierarki dalam posisi Pak Mahfud sebagai Menko Polhukam.
Tentunya ketika mengeluarkan suatu statement, mengeluarkan suatu komentar dan sebagainya, itu bisa jadi patokan, bisa jadi rujukan.
Ya kan begitu, Pak?
Nah, kita sih berharap posisi Pak Mahfud sebagai ketua LPSK.
Dalam konteks melakukan pengawasan Kompolnas.
Ya, ex officio sebagai Menko Polhukam, ya.
Tentunya memberikan rekomendasi.
Kalau ada yang salah dalam proses penyidikan, itu disampaikan kepada pihak Mabes, kan begitu.
Sebenarnya logikanya seperti itu, tidak diumbar ke publik menurut saya.
Tidak diumbar ke publik sehingga itu memunculkan isu-isu apa semakin liar dan sebagainya.
Bahkan ya dipelintir kiri kanan dan sebagainya, kan begitu Pak Mahfud.
Ini pendapat saya, Pak. Ya.
Nah, saya, oke, ini proses sementara berjalan.
Tim juga sudah dibentuk oleh pihak Mabes Polri dan melibatkan pihak eksternal.
Tentunya kita juga menghindari kegaduhan yang sangat menyita perhatian kita selama sebulan ini.
Ya Pak Mahfud, tentunya.
Kita mempercayai pihak Mabes Polri dalam melakukan membongkar ya apa yang terjadi terkait kasus ini.
Dan saya kira motif yang disampaikan oleh Pak Mahfud tadi, lalu kemudian juga beberapa statement sebelum pihak Mabes Polri menyampaikan rilis yang sebenarnya terkait menyangkut masalah kasus pembunuhan ini.
Sedapat mungkin itu bisa kita menahan diri.
Kita serahkan ke pihak Mabes Polri, apalagi tim.
Yang sudah dibentuk oleh pihak Mabes Polri, saya kira juga orang-orang yang memiliki integritas yang tinggi.
Dan bisa saja ini terjadi, Pak Mahfud. Seperti Pak Mahfud katakan bahwa ada bintang 3 akan mengundurkan diri, kan begitu.
Nah, ini juga bisa secara psikologis di larinya ke apa namanya, katakanlah ke TB1 seakan-akan dengan kegamangannya begitu.
Kan itu memunculkan isu-isu di luar juga, ini seakan-akan di dalam tidak kompak ya, ada sesuatu hal.
Padahal itu kita tidak inginkan, Pak, ya.
Dalam suatu organisasi, apalagi namanya institusi kepolisian yang begitu besar, kita menginginkan betul-betul terjadi suatu sinergitas yang baik.
Supaya kasus ini betul-betul ditangani secara profesional, akuntabel, dan transparan.
Tidak semua persoalan diumbar ke publik lalu kemudian mendahului pihak penyidik terhadap proses penanganan kasus ini.
Saya kira itu, Pak. Terima kasih.
Silakan Pak Mahfud.
Bapak Syarifuddin Suding, sebenarnya ini bukan satu bulan, Pak, udah hampir 2 bulan nih ribut.
Kita tengah malam buka TV sampai tadi malam masih soal ini juga.
Tadi pagi juga, nanti sore juga lagi.
Apalagi ini ada sidang DPR, ramai lagi nanti.
Jadi udah hampir 2 bulan nih, bukan 1 bulan.
Nah, soal statement, Pak, saya tidak pernah masuk ke pro justisia.
Tidak pernah sampai sekarang.
Saya sudah yang pro.
Pro Justisia, saya bilang arahnya ke situ.
Termasuk yang tadi sudah saya klarifikasi ke Pak Habibur Rahman ketika saya.
Kenapa saya mengumumkan dulu?
Enggak, saya bilang begitu, dan memang Kapolrinya yang mengklarifikasi besoknya kan waktu mengumumkan Sambo itu.
Bahwa iya betul, kemarin sudah 4.
Nah, sekarang diumumkan semua.
Saya juga tidak mengumumkan namanya, kan dia kemudian mengumumkan namanya.
Saya juga bilang sudah, gitu, sudah 4.
Tapi oke Pak, bagus itu.
Cuma begini, Pak.
Iya, Pak Mahfud tidak mengumumkan nama, tapi menyampaikan bahwa akan ada tersangka baru.
Itu kan mendahului, Pak.
Ya kan begitu.
Saya kira itu sudah masuk dalam proses justisia.
Bapak mendahului tentang apa yang dilakukan oleh pihak.
Ketua, kasih kita juga dong.